Pemerintah mengubah sistem tax holiday agar lebih menggairahkan investor.
Jika sebelumnya para wajib pajak atau investor ini harus menunggu hingga 45 hari.
Kini pengajuan tax holiday dapat selesai hanya dalam 5 hari.
Selain memangkas waktu pengajuan, sistem baru juga diterapkan pada subjek pajak dan cakupan industri.
Jika pada aturan sebelumnya subjek pajak adalah wajib pajak baru atau investor baru.
Kini investor lama atau wajib pajak yang telah terdaftar di Ditjen Pajak juga diperbolehkan mengajukan tax holiday.
Dengan syarat investor tersebut tengah melakukan penanaman modal baru atau ekspansi usaha baru.
Sementara investasi dengan nilai minimal 30 triliun rupiah akan bebas pajak selama 20 tahun.
Cakupan industri juga bertambah menjadi 17 industri pionir yang sebelumnya hanya 8 industri.
Ke-17 industri tersebut antara lain industri logam dasar hulu,
Pembuatan komponen robotik, pembuatan komponen utama kapal, bahan baku farmasi,
Pembuatan peralatan komunikasi dan infrastruktur ekonomi.
Mendapat tax holiday harus wajib pajak.
Komite dan signifikansinya.
Kalau di yang terkini.
Itu sangat presisi.
Dan berikut daftar 17 industri yang
Mendapat kejutan insentif pajak.
Industri logam dasar hulu.
Kemudian juga ada industri.
Pemurnian Penghilangan Minyak dan Gas Bumi.
Dengan atau tanpa turunan.
Petrokimia berbasis minyak, bumi, dan gas.
Juga batubara dengan atau tanpa turunan.
Industri kimia dasar non-organik.
Industri kimia dasar organik.
Dan juga industri bahan baku farmasi.
Kemudian juga ada industri pembuatan.
Semikonduktor dan komponen lain.
Industri pembuatan komponen utama peralatan komunikasi.
Industri pembuatan komponen utama.
Industri pembuatan mesin untuk industri.
Dan juga industri pembuatan komponen utama mesin.
Yang juga mendapatkan.
Tax holiday adalah.
Komponen robotik, industri pembuatan.
Industri pembuatan komponen utama kereta api.
Dan industri pembangkit listrik juga.
Lapis investor yang nantinya akan disisipkan dalam peraturan ini.
Investasi sebesar 5 miliar rupiah hingga 1 triliun rupiah akan mendapatkan fasilitas tax holiday selama 5 tahun.
Kemudian investasi sebesar 1 triliun hingga 5 triliun rupiah akan mendapatkan fasilitas tax holiday selama 7 tahun.
Kemudian investasi dari 5 triliun rupiah hingga 15 triliun rupiah.
Mendapatkan fasilitas tax holiday selama 10 tahun.
Investasi 15 triliun rupiah hingga 30 triliun rupiah mendapatkan fasilitas tax holiday selama 15 tahun.
Sementara untuk investasi yang kurang dari 30 triliun rupiah ini akan mendapatkan fasilitas tax holiday 20 tahun. Ini bersumber dari CNBC Indonesia.